Setelah bertemu Prabowo Subianto, Partai Nasdem rencananya akan menggelar buka puasa bersama Anies Baswedan.
Sekjen Partai Nasdem Hermawi Taslim menyatakan pertemuan Surya Paloh dengan Prabowo merupakan bagian dari silaturahmi pasca pemilu.
Hermawi menegaskan hingga kini posisi Nasdem masih bersama pasangan Anies Muhaimin.
Sore ini Nasdem akan menggelar buka puasa bersama dengan Anies Baswedan.
Tentang ajakan-ajakan, saya nggak begitu mengerti juga apa yang dimaksud dengan ajakan.
Tetapi yang jelas sampai hari ini posisi kami masih seperti yang sama, koalisinya tetap 01.
Bahkan nanti sore kabarnya Pak Anies akan hadir di sini untuk berbuka puasa.
Usai bertemu dengan Presiden terpilih Prabowo Subianto, Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh dijadwalkan akan bertemu
Calon Presiden Anies Baswedan dalam kegiatan buka puasa bersama.
Informasi lebih lengkap akan disampaikan.
Mario, apa isi pertemuan Prabowo Surya Paloh? Nasdem menyatakan peluang bergabung pemerintah atau jadi oposisi masih 50-50.
Tapi adakah statement terbaru dari keduanya?
Ya, saudara, hingga saat ini memang masih belum ada statement terbaru semenjak Prabowo Subianto bertemu dengan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Prabowo meninggalkan kantor Nasdem. Setelah itu memang jadwal berikutnya adalah memang Nasdem akan, Surya Paloh akan membuka bersama Anies Baswedan.
Memang sampai saat ini kita awak media masih menunggu terus kapan kedatangan Anies Baswedan.
Kabarnya pada pukul 17.45 Anies akan datang sini.
Tetapi memang ini adalah agenda yang memang sudah sejak lama diagendakan, di mana Anies akan berbuka bersama anak yatim yang sudah sejak tadi menunggu di sini.
Tetapi kedatangan Anies ini persis setelah kedatangan Prabowo bertemu dengan Surya Paloh.
Walaupun misalkan Nasdem pada akhirnya mungkin 50-50 seperti yang dikatakan oleh Ketua Umumnya Surya Paloh.
Di mana mungkin akan bergabung dengan.
Koalisi Prabowo Gibran maupun berada di luar koalisi Prabowo Gibran.
Tetapi hingga saat ini kami masih tunggu.
Menunggu terus kedatangan Anies Baswedan untuk memberikan pernyataan terkait dengan pertemuan Prabowo dan juga Surya Paloh tadi.
Ya, lalu dengan pertemuan dengan Pak Prabowo tadi apa hasilnya?
Ya, memang tadi sudah seperti yang sudah disampaikan bahwa kedatangan Prabowo di sini adalah untuk berterima kasih.
Adalah partai pertama yang memberikan selamat kepada Prabowo dan juga Gibran.
Ketika pengumuman hasil oleh KPU pada tanggal 20 kemarin.
Di mana juga ya ada gimmick-gimmick semiotik yang ditunjukkan.
Karena memang di tempat ini adalah tempat kedatangan Anies Baswedan nanti.
Yang menjadi tempat lalu lalang kendaraan.
Sehingga saya tidak boleh terlalu mendekat.
Saya akan melanjutkan terkait hasil pertemuan Prabowo dan juga Surya Paloh tadi.
Di mana beberapa kali Surya Paloh mengatakan bahwa Prabowo adalah seorang sahabat.
Dan tadi ada kalimat yang dia mengatakan bahwa sahabat telah menjadi seorang presiden.
Sebelum pada akhirnya mereka bertemu secara internal di ruangan Surya Paloh.
Tetapi setelah itu dalam pernyataan kepada pers.
Prabowo mengatakan bahwa dia sudah mengajak terus.
Surya Paloh untuk bergabung dengan koalisi Prabowo Gibran.
Tetapi Surya Paloh langsung menjawab.
Mengatakan bahwa 50-50 tadi.
Entah mungkin akan bergabung ataupun tidak.
Karena sikap Nasdem ini yang akannya nantinya akan menunjukkan bagaimana.
Karena jika Nasdem bergabung dengan koalisi Prabowo Gibran,
Sudah pasti hak tolak terhadap angket tersebut mungkin akan terrealisasi.
Fraksi yang mendukung koalisi Prabowo Gibran.
Adakah elit politik dari koalisi perubahan?
Yang juga ikut hadir di sana untuk ikut buka puasa bersama?
Bahwa sampai saat ini memang baru terlihat.
Pejabat-pejabat Nasdem yang tadi menerima.
Seperti Ahmad Syaroni, Hermawi Taslim.
Pejabat-pejabat yang akan datang untuk menyambut Anies Baswedan.
Datang untuk bertemu dengan Surya Paloh.
Untuk berbuka bersama pada pukul 17.45 nanti.